Informasi lain, dua rumah yang berada di Jalan Kesatrian 8, Berlan, Matraman, Jakarta Timur, Sabtu pagi ambrol.
Diduga bangunan rumah tergerus banjir yang belakangan merendam ibu kota.
Bagian rumah yang ambrol terdapat pada bagian belakang rumah yang juga berbatasan langsung dengan Kali Ciliwung.
Di antaranya dapur, ruang makan, dan juga kamar mandi.
Tuti, pemilik rumah, mengatakan pada saat kejadian Kali Ciliwung tengah banjir.
Selain itu arus Kali Ciliwung juga sangat deras hingga memicu bangunan terjadi mengerus.
Kondisi rumah saat ini telah kosong karena pemilik rumah mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Sementara itu, luapan Kali Lamong untuk kedua kalinya kembali menerjang perumahan warga di Gresik, Jawa Timur pada Sabtu pagi.
Ya, ini lebih dari 2.000 rumah warga yang tersebar di 13 desa terendam banjir.
sementara di bukit jawa timur
Brebes dan Cirebon banjir sudah mulai surut.
Ini sejumlah warga masih terus berusaha untuk membersihkan rumah mereka, sedangkan bantuan sudah mulai didistribusikan.
Luapan Kali Lamong kembali menerjang Gresik, Jawa Timur Sabtu pagi.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Gresik, Jawa Timur mencatat sebanyak lebih dari 2.000 rumah terendam banjir.
Mereka tersebar di 13 desa di Kecamatan Balung Panggang, Benjeng, dan Cerme.
Salah satu desa terparah adalah Desa Kedung Rukem, Kecamatan Benjeng, Gresik.
Ketinggian banjir mencapai lebih dari 1 meter.
Ini adalah banjir luapan Kali Lamong yang kedua kalinya dalam sebulan.
Banjir pertama kali menerjang pada 2 Februari lalu.
Selain itu, banjir juga merendam kantor kecamatan dan Koramil Benjeng dengan ketinggian 60 sampai 70 cm.
Akibatnya aktivitas di kedua instansi ini lumpuh total.
Palang Merah Indonesia Kabupaten Brebes.
Sabtu siang mengerahkan 3 mobil tangki air bersih ke pemukiman warga yang terkena dampak banjir.
Lokasi yang menjadi prioritas dalam pendistribusian bantuan air bersih adalah pemukiman yang warganya belum banyak menjadi pelanggan PDAM.
Menurut warga, setelah banjir reda, mereka harus membeli ke pedagang keliling agar bisa mendapatkan air bersih untuk kebutuhan sehari-hari.
Namun karena harga cukup mahal dan jarang ditemukan, air bersih hanya dipakai untuk makan dan minum.
Sementara itu keperluan mencuci warga terpaksa menggunakan air selokan.
Adapun banjir di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat yang menerjang pada Rabu malam lalu sudah mulai surut.
Meski begitu, dampak pasca banjir mulai dirasakan warga.
Saat ini sejumlah warga masih terus berusaha membersihkan rumah mereka.
Menurut data BPBD Kabupaten Cirebon, banjir yang merendam 42 desa di 12 kecamatan di Cirebon menyebabkan puluhan rumah warga rusak.
Selain itu,
Banjir juga merusak sejumlah prasarana seperti 3 jembatan, juga sejumlah jalan penghubung antar kecamatan.
Akibat banjir, sejumlah sekolah menghentikan kegiatan belajar dan mengajar.
Bahkan tidak sedikit buku-buku pelajaran juga rusak akibat terkena banjir.
Sementara itu, hujan deras yang disertai angin kencang melanda wilayah Bekasi, Jawa Barat.
Mengakibatkan tiga rumah milik warga ambruk dan mengalami kerusakan.
Kerusakan disinyalir akibat pergerakan tanah di rumah milik warga yang berada di bantaran kali.
Bekasi tersebut.
Dalam rekaman video amatir milik warga menunjukkan detik-detik salah satu rumah warga yang ambruk diterjang derasnya air sungai bantaran Kali Bekasi di Kampung Kebalen, Kabupaten Bekasi.
Saat hujan mengguyur pemukiman warga, debit air sungai yang terus bertambah membuat tanah di bantaran sungai bergerak dan longsor.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, namun pemilik rumah terpaksa mengungsi.